Lo diancam lagi ya sama Mel?
Kasih tau gue, dia ngancem lo apa lagi?
Wah, Mel tuh udah keterlaluan tau gak sih?
Gue denger-denger ada yang nuduh gue nih dan mau jadi hero buat best friendnya.
Sekarang gue tanya ya sama lo.
Lo tuh kenapa sih? Gak cukup apa neken Citra jadi kayak gini?
Sekarang di depan mata gue udah ada.
Dan kalian tahu nggak?
Si cewek asongan sok mau jadi hero buat best friendnya lo sampai-sampai nuduh gue.
Bisa aja salah satu dari kalian bakal menang giveaway gue.
Sumpah lo aneh banget tau gak sih, Mel?
Mending lo temenin gue ganti baju ya.
Lo yakin masih mau neken si cewek asongan lewat Citra?
Kalau misalnya dia masih bikin gue jauh sama pangeran.
Ya bakal gue gangguin.
Kalau misalnya sebaliknya, ya gue bakal diem aja sih.
Udah gak usah nyolot sama Mel.
Ntar lebih kena masalah.
Lagi. Gue tuh gak nyolot sama dia, Cit.
Lagian gue gak habis pikir deh.
Kan gue udah nurutin kemauan dia.
Gue udah pura-pura jadian sama Rizky cuman buat nurutin kemauannya si Mel.
nah terus sekarang dia mau apa lagi

Putri kayaknya beban banget pura-pura jadian sama gue.
Ternyata gue beneran gagal dapetin hatinya Putri.
Gue denger suara hatinya Rizky.
Lo cari siapa sih?
Kan dari tadi nggak ada Rizky di sini.
Kan nggak ada.
Gue yakin Rizky pasti gak jauh dari sini.
Karena gue denger jelas suara hati dia.
Kayaknya tadi Rizky di sini deh.
Soalnya lihat deh.
Rizky kayaknya denger.
Kayaknya dia mau nyamperin gue.
Terus dia pergi.
Bisa jadi sih.
Yaudah, gue cari Rizky dulu ya.
Temen lu kenapa nih?
Sejak kapan lu mau main basket di kampus, Tak?
Iya, Ji, mulai sekarang.
Gue itu udah gabung di tim basket kampus Bunga Bangsa.
Emang lo sejak kapan tertarik menjadi anggota tim basket?
Kepo nih kalian berdua.
Kayaknya dia lagi nungguin lu deh.
Tapi gue liat-liat mukanya kayak bahagia gitu.
Like-nya banyak banget.
Oh ya, terus.
Gue harus ngapain gitu?
Sama pacar sendiri.
Kayaknya tangan kosong tuh.
Enak kalau dikasih gelang ya.
Udah nggak ada gitu.
Lagian lo ngapain sih bahas-bahas Mel segala?
Kan lo tau pangeran gak suka.
Gak usah maksain diri kayak gitu deh, Tak.
Tuh, dengar kata Gio.
Iya, pangeran gak suka.
Padahal lu sendiri juga nikung kan.
Buat dapetin si Mel.
Biasa ini, kecapean.
Makin gak jelas lo ya.
Pikiran gue sekarang malah ke usus goreng terus.
Gimana caranya ya gue bisa misahin dia sama Rizky?
Gue bete banget ngeliat mereka berdua terus ke mana.
pertama kali gue ngeliat
saya mau ke tempat yang sama
Gue cuma.
Sampai kapan lo mau jadian sama usus
Mungkin emang bukan urusan gue.
Lo sampai kapan mau maksain perasaan lo ke usus
Padahal lo tau kan, dia mau pacaran sama lo juga karena dia mau ngelindungin Citra.
Bukan karena punya perasaan ke lo.
Oh, tapi lo emang punya perasaan kan ke dia?
Dari awal emang lo suka kan sama dia?
Dan lo pakai 1001 cara untuk dapetin dia, sampai akhirnya lo pakai cara rendah kayak gini.
Sejak kapan lo jadi nurunin harga diri lo kayak gini?
Oh, satu lagi.
Usus goreng mau sama lo kan juga karena dia masih ada utang sama lo.
Yang gue omongin bener ya?
Marah? Sakit hati gue ngomong gitu. Bener kan?
Usus goreng emang gak punya perasaan apa-apa ke lo.
Lo sok-sok baik sama dia.
Sok-sok mau bayarin utang dia.
Padahal dari awal, lo tuh cuma kepingin dapetin dia.
Gue emang pernah utang nyawa sama lo.
Tapi bukan berarti gue harus ngalah terus sama lo.